Sebulan yang lalu. Enggak juga sih, tergantung lagi moodnya aja.
Terakhir baca buku yang bener-bener baca buku kayaknya setahun lalu deh.
Buku komunikasi sih, karena kan baru skripsian setahun lalu.
Jadi kayak baca bukunya tentang komunikasi gitu.
Minimnya minat baca orang Indonesia dibuktikan oleh sejumlah penelitian tingkat dunia.
Yang menyebutkan bahwa Indonesia berada di peringkat 62 dari 70 negara.
Kedua adalah hasil penelitian dari Central Connecticut State University (CCSU) tahun 2016.
Tentang peringkat literasi bertajuk World's Most Literate Nations.
Yang menempatkan Indonesia pada peringkat 60 dari 61 negara yang diteliti.
Minimnya akses untuk mendapatkan bahan bacaan menurut Syarifuddin Yusuf.
Pegiat literasi sekaligus pendiri TBM Lentera Pusaka.
Menjadi salah satu kendala yang membuat masyarakat malas membaca.
Kehadiran Taman Baca Masyarakat (TBM) di sejumlah lokasi menjadi salah satu upaya.
Untuk memotivasi agar masyarakat mau membaca.
Dosen pendidikan bahasa Indonesia ini juga menegaskan bahwa budaya malas membaca.
Membuat angka putus sekolah kian meningkat dan bertambahnya angka kemiskinan. Ya, TBM ini saya dirikan, ide besarnya adalah.
Memutus mata rantai putus sekolah. Ya, dampak besarnya adalah yang paling kentara adalah itu akan berdampak pada manusia yang tidak kompetitif. Konsekuensi nggak
Titip akhirnya kemiskinan, akhirnya juga kebodohan. Nah, akhirnya itu akan terus berlanjut di satu wilayah itu. TBM Lentera Pusaka yang memiliki 3.000 koleksi buku.
Berdiri di Sukaluyu, Taman Sari Bogor, Jawa Barat.
Yang 81% warganya hanya lulusan SD dan 9% lulusan SMP.
Dari 400 orang warga kampung Sukaluyu yang setengahnya merupakan orang dewasa,
Masih terdapat warga buta huruf.
Hal inilah yang membuat TBM Lentera Pusaka menggelar kelas belajar membaca bagi orang dewasa.
Selain menyediakan tempat nyaman untuk membaca bagi anak-anak.
Berdiri sejak 3 tahun lalu, keberadaan TBM Lentera Pusaka.

Kemampuan membaca dan menulis warga Sukaluyu kian meningkat.
Dan berdampak pada perubahan perilaku warga yang menjadi lebih ekspresif.
Serta tidak ada lagi anak putus sekolah.
Nah, semua orang sudah tahu bahwa buku adalah jendela dunia.
Tapi tentu saja untuk membuka jendela dunia tersebut dibutuhkan pengetahuan.
Untuk bisa belajar membaca atau literasi.
Nah, itulah alasan mengapa para ibu ini.
Gigih untuk belajar setiap minggunya.
Mengenal huruf dan juga belajar menulis.
Apalagi berdasarkan penelitian.
Minat baca warga Indonesia secara keseluruhan hanya pada angka 0,001%.
Artinya dari 1.000 orang Indonesia.
Hanya satu orang yang memiliki minat baca.
Dan ini merupakan pekerjaan rumah bagi semua yang harus segera dituntaskan.
Sufiani Tanjung, Muhammad Wahyudi, Bogor, Jawa Barat.
Ayo Bu, kita lanjut tulis lagi, Bu.